Pelaku teror pembakaran terhadap 8 sekolah di Palangkaraya, Kalimantan Tengah mulai terkuak.
Ya, dua pelaku pembakaran ini ditangkap oleh polisi beserta barang bukti.
Namun otak pelaku pembakaran 8 sekolah ini masih dalam pengejaran.
Dalam sepekan, 7 sekolah dasar dan satu sekolah kejuruan di Palangkaraya, Kalimantan Tengah dibakar orang tidak dikenal.
Teror pertama terjadi pada Jumat siang 21 Juli 2017.
Sekolah terbakar secara berantai dan salah satu bangunan yang terbakar adalah Sekolah Dasar Negeri 4 Menteng, Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Saat kejadian, warga menduga kebakaran akibat adanya hubungan pendek arus listrik.
Beruntung saat terjadinya kebakaran tidak ada aktivitas belajar mengajar.
Terkait adanya unsur sabotase hingga dibakarnya 4 bangunan sekolah secara beruntun ini,
Aparat Polres Palangkaraya telah memeriksa 15 orang saksi dan satu orang sebagai terduga pelaku pembakaran berinisial MA.
Namun karena tidak cukup bukti kuat, polisi akhirnya melepaskan MA.
Sementara itu, tiga sekolah terakhir yang dibakar pada akhir pekan lalu di antaranya SDN 8 Palangkaraya, SDN 1 Menteng, dan SMKIC. Kerja keras petugas gabungan dari Polda Kalimantan Tengah.
dibakar pada akhir pekan lalu diantaranya sdn delapan palangkaraya sdn satu menteng dan smkic

Melakukan pengejaran terhadap HG, otak pelaku pembakaran 8 sekolah di Palangkaraya, Kalimantan Tengah, yang kini statusnya sudah dalam